Kenapa megangin gitu juga?
Takut ada kuman.
Kumannya tuh di lo bukan di gue.
Ya, dari tadi kayak Bu.
Ini jangan lupa makanan ini dibawa.
Nanti bawain lagi makanan buat aku ya.
Ini nggak mau dihabisin.
buahin lagi ya
Ya kan ada Pak Amin.
Jangan nyari kesempatan dalam kesempitan lo ya.
Kalau saya ingat.
Namanya juga manusia kan kadang lupa.
Ada apa sih? Enggak.
Ah, mentang-mentang di rumahnya, Bu.
Yaudah, Pak Amir.
Ayo dari tadi.
Pijitin bentar aja.
Lama banget ya.
Mana tadi tangannya yang sakit?
Jadi kambing conge lagi di sini.
Ngeliatin orang pacaran.
Yang ini juga.
Gue mau ke tempatnya Bajor dulu.
No, lu tolong beli minuman sama makanannya ya.
Utang, utang.
Gue nggak rese tuh mereka ya, Tang ya.
Aduh, udah ada perjanjian lagi.
Reva gak ada di rumah.
Berarti dia di mana ya?
Pasti di tempat Raya.
Boy, ada berita buruk banget, Boy.
Barusan gue masih otak habis dihajar, boy.
Sama itu si Rio sama teman-teman yang gak seberapa itu, Boy.
Mereka di mana sekarang?
Aduh, lu pakai nanya dia lagi.
Kalau dia masih di sini.
Dah pergilah.
Benar-benar keterlaluan ya.
Si Chandra gak bisa tepatin janji dia.
Yaudah, yaudah, kalian tenang aja ya.
Nanti gue bakal samperin Chandra.
Dan gue akan nagih janji dia.
Gak mungkin tuh ya, Mbok ya.
Chandra Sensi itu.
Belum mulai ngajar lagi.
Terus gue harus cari dia di mana ya?
Yaudah, yaudah, yaudah.
Kondisi kalian gimana sekarang?
Ya alhamdulillah sih, Boy.
Kita baik-baik aja.
Tapi babak belur dikit sih.
Nggak perlu juga dibawa ke rumah sakit, Boy.
Kalau kalian mau ke rumah sakit juga nggak apa-apa.
Nanti gue tanggung semua biayanya.
Sumpah gue salut banget punya sahabat kayak lu.
Pengertian sama teman.
Gak perlu ke rumah sakit.
Ngasih tau lu, Boy, ya.
Biar lu kasih tahu info ke anak-anak warrior lainnya.
Biar mereka tuh lebih waspada lagi.
Siapa sih namanya tadi?
Sama Rio, sama teman-teman yang gak seberapa itu.
Yaudah kalau gitu kalian langsung pulang ya.
yaudah deh boy
Ya udah deh kalau gitu.
Tapi di mana ya gue nyari dia?
Bu Devi kan pacarnya dia.
Kenapa gue gak nanya ke Bu Devi aja ya?
Pasti Pak Amir punya nomor Bu Devi.
Ini juga sama.
Ini sakit dua-duanya.
Bapak lagi sibuk ya?
Oh, jadi saya ngeganggu dong, Pak?
Ah, enggak, boy.
Gini loh, Pak.
Saya boleh minta nomornya Bu Devi nggak, Pak?
Ya buat PDKT sama Bu Devi.
Saya mau minta nomornya Chandra, Pak.
Yah, kalau itu sih nggak usah ditanya, Boy.
Kebetulan orangnya lagi sama saya.
Bentar ya, Boy. Sih yang patah, yang patah.
Masa rabies apa? Bye. Jaga-jaga. Tadi lu bilang apa, rabies ya? Weh, weh, lengket dong. Ah. Halo Boy, kenapa? Halo Bang. Maaf.
boleh bu ya
Deh, Bang. Soalnya saya baru dikasih kabar sama anak-anak warrior.
Katanya mereka habis digebukin sama geng Rio, murid-murid abang.
Duh, tuh orang emang cari masalah terus ya.
Jadi gini deh, Boy. Lu tenang aja, gue akan kasih hukuman ke mereka bertiga. Oke?
Oke bang, saya pegang omongannya bang ya. Makasih.
Mas, inget ya.
Ingat janji kamu, pokoknya aku gak mau kamu berantem lagi apa pun alasannya.
Iya, tapi ini janji yang harus aku tepatin.
Dan janji seorang kesatria itu emang ya harus begini, harus ditepatin.
Kesatria sih kesatria. Handphone pulangin dong.
Ini kenapa megangin gitu juga?
Takut ada kuman.
Kumannya tuh di lo bukan di gue.
Yaudah, aku pulang ya.
Ya, dari tadi kayak Bu.
Udah ya, kamu istirahat.
Jangan lupa makanannya dibawa. Nanti bawain lagi makanan buat aku ya.
Ini nggak mau dihabisin.
Betul ini tempatnya.
Om pingin sekali ketemu dengan Reva. Apa bisa?
Aduh Om, tapi aku gak yakin deh kalau misalkan Reva mau ketemu Om.
nah lumayan loh reklam tidur dompet